Untuk meningkatkan kesadaran pengembangan destinasi wisata yang bertanggung jawab pada keberlangsungan alam, ekologi, dan juga ekonomi rakyat sekitarnya.
Kementerian Pariwisata Republik Indonesia melakukan sosialisasi pengembangan pariwisata berkelanjutan atau sustainable tourism di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Sosialisasi juga turut memperkenalkan program Sustainable Tourism Observatory untuk menggandeng perguruan tinggi Indonesia dalam membuat terobosan sains di bidang pariwisata.
Siapa tak kenal keindahan ragam destinasi wisata di Indonesia?
Sebagai negara beriklim hujan tropis dan berbentuk kepulauan, industri pariwisata Indonesia dinilai unggul dari sisi kekayaan alamnya.
Berdasarkan rilis Indeks Daya Saing Pariwisata dari World Economic Forum di tahun 2017, Indonesia menduduki peringkat 42 untuk keunggulan daya saing pariwisata alam dan budayanya.
Namun dalam faktor penilaian keberlangsungan lingkungan, Indonesia berada di
Peringkat 131 dari 134 negara.
Tak ayal, pengenalan konsep pariwisata berkelanjutan atau sustainable tourism terus digencarkan.
Hal ini pula yang memantik Kementerian Pariwisata untuk mengadakan sosialisasi pariwisata berkelanjutan dan Indonesia Sustainable Tourism Awards untuk yang ketiga kalinya sejak 2017.
Dengan suasana kompetisi, acara ditujukan untuk memacu pengelola destinasi wisata agar dapat menerapkan prinsip pariwisata berkelanjutan.
Akan ada 4 kategori yang dinilai, kategori people atau pemberdayaan masyarakat, planet, pelestarian lingkungan, prosperity adalah pelibatan kesejahteraan masyarakat, kemudian yang terakhir adalah pengelolaan destinasi secara berkelanjutan.
Jadi nanti dari masing-masing kategori ini akan dipilih 4 pemenang dan 1 juara umum yang merupakan paling baik nilainya dalam 4 kategori ini.
Jadi semua total akan ada 17 pemenang.
Sosialisasi pariwisata berkelanjutan juga sekaligus meresmikan program STO atau Sustainable Tourism Observatory.
STO merupakan kinerja antara pemerintah pusat, Pemda setempat, dan rekan perguruan tinggi yang akan menjadi pusat penelitian kajian pariwisata di tiap destinasi.
Labuan Bajo dipilih menjadi salah satu destinasi tujuan riset STO karena potensi keanekaragaman biota laut dan topografi darat yang berbentuk kepulauan sehingga dapat diolah menjadi destinasi wisata yang memukau.
Namun di balik potensi tersebut,
Masalah aksesibilitas dan kurangnya sarana pengelolaan sampah menjadi hal utama yang menghambat proses pengembangan tempat wisata.
Kita berharap dari kepariwisataan berkelanjutan inilah menjadi sumber pendapatan perekonomian masyarakat di Labuan Bajo.
Karena memang mereka punya potensi dari segi keindahan alamnya, kemudian dari keanekaragaman biodiversity-nya, ya, termasuk komodo di dalamnya.
Dan juga kita bisa melihat bahwa sebenarnya juga ada kearifan lokal yang bisa kita kemas.
Yang bisa kita bagi kepada masyarakat internasional.
Tetapi persoalan yang paling mendasar adalah terkait dengan aksesibilitas menuju destinasi ini.
Ini yang sekarang didorong oleh pemerintah daerah.
Dalam rangka peningkatan aksesibilitas, sudah itu terkait dengan atraksi dan juga amenitasnya.
Persoalan yang paling sulit yang kita hadapi sekarang adalah isu lingkungan.
Terkait dengan sampah.
Itu jumlah sampah kita itu 12,8 ton per hari produksi sampah.
Itu yang tertangani kurang lebih 80%.
Jadi 20% tidak tertangani karena keterbatasan sarana prasarana.
Sejumlah peserta sosialisasi mengakui masih banyaknya kekurangan lokasi wisata yang dikelola.
Kawasan wisata Batu Cermin misalnya, situs goa bawah laut yang ramai didatangi wisatawan setiap awal hingga tengah tahun ini.
Merupakan salah satu contoh lokasi wisata berbasis masyarakat.
Betapa pentingnya panduan dari pemerintah pusat untuk memenuhi kriteria lokasi wisata yang layak disinggahi.
Pak Ferdi, boleh saya diajak berkeliling? Ini kan sudah begitu banyak, ada stalagmit, stalaktit.
Dan saya dengar-dengar juga ada fosil penyu, begitu ya, Pak Ferdi?
Betul sekali, Ibu.
Di sini dulu, di sini bisa dibuktikan bahwa betul tempat ini dulu, gua ini dulu berada di bawah air.
Terbukti dengan ada beberapa fosil antara lain.
Ini fosil penyu.
Ini bentuk kepala. Bentuk ke.
Ini badan sepenuhnya dari penyu, ini kepalanya, kemudian dengan separuh badannya.
Sebetulnya dia dulu komplit, hanya mungkin karena pengaruh korosif atau apa ya, sehingga keadaannya seperti ini.
Selain Labuan Bajo, Kementerian Pariwisata menetapkan kawasan wisata Danau Toba, Sumatera Utara.
Mandalika Lombok, dan Candi Borobudur Jawa Tengah sebagai destinasi wisata super prioritas.
Untuk percepatan pembangunan wisata berkelanjutan.
Sinergi ini diharapkan dapat terwujud untuk mengembalikan hakikat nilai guna pariwisata dari rakyat untuk rakyat. Mutia Wiro Sastro, Andika Marianto, Nusa Tenggara Timur.